Tapi untuk sekarang, Sisi harus ambil majalah yang ada di tangannya Susan.
Tamat deh riwayat pulpen gue.
Mana ini hadiah dari Bella lagi dari luar negeri.
Lo kan udah baca seharian, jadi sekarang gantian.
Ih, kan gue belum selesai.
Ya terus masa tadi gue belum selesai apa? Udah,
Aduh. Ih.
Nyebelin banget sih.
Udah pulpen gue patah.
Majalah gue diambil.
Kau tak boleh sedih.
Anak laki-laki mama yang satu ini harus tegar.
Ya, kamu harus sabar, ini semua ujian, nak.
Kau juga tak boleh sedih, kau laki-laki.
Tapi Mama percayakan sama aku.
Aku gak berbuat salah.
Mama percaya kali pada kau.
Kamu anak mama, bagaimana mama tak percaya sama kamu?
Kau tak mungkin.
Berbuat seburuk ini.
Andai aja bapak juga berpikiran yang sama kayak mama.
Bapak kau itu.
Hanya terlalu kecewa, Ma.
Bapak kau terlalu bangga sama kau.
Terlalu semangat untuk ke Jakarta.
Sampai-sampai dia mempertahankan uangnya dari pencopet-pencopet yang ingin merampasnya.
Dan sewaktu perjalanan ke Jakarta.
Kami menyewa angkot.
Angkot itu mogok dan bapak itu jalan kaki.
Dia terlalu semangat untuk ke Jakarta untuk menyaksikan kau dapat penghargaan.
Dia bangga kali sama anaknya ini, Man.
Dia bangga kali sama kau.
Dia terlalu semangat untuk ke Jakarta untuk menyaksikan kau dapat penghargaan.
Dia bangga kali sama anaknya ini, Man.
Dia bangga kali sama kau.
Man, kau yang sabar ya, Man.
Kudoakan kau biar cepat keluar dari sini.
Makasih ya, Tin ya.
Aku nggak bisa ngebantu banyak sama kau.
Karena pun aku kepikiran semalam sama kau, Man.
Itu pun aku pun bisa tidur sebentar.
Bapak sama mama kau datang ke kosan Man.
Gak apa-apa, Tin.
Kau sudah antarkan mama saya, itu sudah cukup membantu.
Maaf, Bu. Untuk jenguk jangan terlalu lama ya.
Iya, Pak, baik.
Mama pergi dulu ya.
Kau harus baik-baik di sini ya.
Mama mau coba bicarakan dengan.
Mudah-mudahan emosi Bapak bisa mereda.
Dan kami bisa mengeluarkan kau dari sini.
Man, aku juga permisi ya.
Sekolahku masuk siang hari ini.
Tin, gak apa-apa.
Tim.

Mayang, gue pasti akan datang.

Bahasa lo bener, Kar.
Ya, dia kumat lagi.